Si Omas tuh pergi, Pi. Minum dulu ya obatnya ya. Ah, saya bisa urus diri sendiri. Oh, good. Akhirnya dia minum lagi itu obat. Sebentar lagi pasti obat ini akan bereaksi.

Pakai pecah segala lagi. Kenapa ya? Kagak seperti biasanya. Udah deh, mudah-mudahan nggak apa-apa. Halo, Adi. Kayaknya kamu harus cepet-cepet ke sini deh. Soalnya si Omas mau bawa Paul ke rumah sakit. Duh,
Kalau sampai ketahuan si Paul itu kita kasih racun, mati deh.
Aduh, kita bisa bahaya semua. Loh, Omas, kamu mau ke mana? Mau nelpon rumah sakit, soalnya.
Bang Paul harus dibawa ke rumah sakit. Habis sakitnya makin lama makin parah. Aduh, jangan deh ya, nggak perlu panggil-panggil orang.
Dari rumah sakit segala untuk jemput Paul. Saya udah telepon dokter. Oh gitu ya. Eh Sapi, lu tau dari mana kalau gue mau nelpon dokter? Hah? Halo? Halo, Nya. Ini Laura.
Kasih tahu sesuatu. Kalau apa? Lu ngomong bener nggak apa? Putus-putus begitu, udah gede juga ribet ah ngomongnya.
Kenapa? Pak Jaja baru meninggal. Ya Allah, Bang Jaja. Innalillahi wa rajiun. Bang Jaja. Ya Allah, Bang Jaja, maafin aja Bang Jaja.
Kesempatan yang bagus buat gue cari muka ke Lucky. Gue bakal kasih perhatian yang lebih buat dia. Yaudah, cepet deketin sekarang. Oke. Ki, kamu
Bisa nerima kepergian babe kamu. Aku yakin kalau kamu banyak-banyak berdoa, semoga arwah beliau diterima di sisi Allah. Aku sekarang sendirian, Pi. Aku nggak punya siapa-siapa lagi. Kamu nggak
Sendirian Koki. Masih ada aku, Glenn, sama Laura. Dan kita janji, kita akan selalu nemenin kamu dan
Dampingin kamu. Ya Lucky, itu kan kamu tuh harus dengerin Opi, kamu harus kuat. Kita
Itu bukan cuma teman kamu aja, tapi kita sekarang jadi keluarga.
Kamu. Iya, Ki. Lu kan masih ada gua. Masih ada Laura. Dan gua pun juga udah nganggap
Lu sebagai saudara sendiri kok. Be, maafin Lucky ya. Selama ini Lucky nggak bisa jadi anak babe yang

Rasain kamu. Apa kamu di sini? Hah? Papi kok ngomong gitu? Pergi dari sini! Get out! Papi, I'm your wife! Pergi! Don't care! Nggak peduli! Pergi dari sini! Out! Ah! Ah! Oh, God! Ah! Ah! Halo, Adi. Akhirnya rencana kita berhasil. Gue bilang juga apa? Lo tenang aja.
Sama gua ya. Pokoknya gua bantuin lo. Besok-besok kalau gua butuh, lo bantuin.
Gua dong. Hah? Hah? Hah? Ya ampun, sekarang udah tenang banget. Soalnya gue tahu sebentar lagi si Paul tuh bakalan gila. I call you.
Ki, udah ya kamu nggak usah sedih terus. Kamu harus bisa nerima kenyataan. Ngomongnya gitu mulu lu.
Ya habis dari tadi dia sedih terus.
Minum ya, biar seger.
Bu Oma selalu baik dari dulu.
Wah, Babe lu juga dulu baik banget sama gua.
Cuman sayang, gue belum sempet balas kebaikan dia.
Dia udah pergi.
Oh, Omas, kamu harus pulang sekarang, Omas.
Soalnya Paul udah semakin parah.
Laura, kita pulang sekarang.
Babe lu sakit parah.
Ya, mendingan kita pamit dulu.
Aku sama Nyak pamit dulu ya, soalnya di rumah ada masalah sedikit tapi nggak serius kok.
Jadi kita pergi dulu ya.
Makasih ya udah datang kalian.
Surat Yasin. Lu ngapain lu?
Pegang gua, ha? Lu beri juga. Apaan sih nih? Wah, ya kok berantakan banget sih rumah kita?
kamu mau ke rumah
Tadi pergi, bener.
oke sampai jumpa